Sebuah kuliner tradisional yang tersebar di banyak daerah di Indonesia, salah satunya adalah pecel.
Penganan ini identik dengan makanan berisi aneka sayuran yang diberi bumbu kacang.
Ada beberapa variasi jenis pecel berdasarkan lokasinya dalam jagat kuliner Nusantara.
Beda daerah, beda pula rasa, isian hingga penyajiannya.
Berada di kawasan Kembangan, Jakarta Barat, Pecel Madiun Buminah jadi lokasi kulineran saya pagi ini.
Warung sederhana yang berlokasi tepat di persimpangan Taman Meruya Ilir ini menjual pecel khas Madiun beralaskan daun jati.
Dengan warna-warni berupa bayam, daun ubi, selada air, kacang panjang, toge lamtoro hingga bunga turi.
Tidak lupa serundeng dan bumbu kacang berbumbu bawang putih, kencur, daun jeruk, dan
Cabai rawit.
Campuran kacang tanah ditumbuk setengah halus sebagai ciri khasnya.
Saking ramainya, pecel di warung kaki lima ini laris dalam waktu 3 jam, mulai jam 6 hingga 9 pagi.
Soalnya rasa bumbu kacangnya itu enak banget medok.
Terus sayurannya kalau buat sarapan lumayan buat nutrisi kita kan sebelum kerja.
Juga punya pecel khas namanya pical.
Rumah makan ini menyajikan pical dengan menggunakan ketupat, mie kuning, dan sayur berupa irisan kol mentah.
Rebusan kacang panjang, daun singkong, dan pepaya muda.
Kuah kacang juga ditambahkan sebagai sausnya.
Kalau dari segi tampilannya memang dari sayurannya hampir mirip sama pecel-pecel yang ada di Jawa.
Tapi kalau di sini pakai kerupuk yang warna pink ini dan juga ada mie kuningnya.
Jadi lebih lengkap.
Bumbunya, kalau saya bilang sih lebih encer dan rasanya tuh tidak terlalu manis.
Plus bumbu rempahnya tuh kuat banget, kerasa banget.
Berbeda dengan rendang atau menu lainnya di rumah makan khas Minang,
Di Jakarta, pical tergolong jarang ditemukan.
Tanpa menggunakan lauk tambahan, pical tergolong mengenyangkan.
Dan cocok dikonsumsi bagi konsumen.
Vegetarian maupun vegan.
Berada di kawasan Kalibata, kedai pecel pincuk khas Jawa Timuran ini.
Menjual aneka sayur dengan guyuran sambal kacang.
Dalam bahasa Jawa, pincuk artinya daun pisang yang dikerucutkan dan disematkan lidi.
Olahan sambal kacang terbuat dari kacang tanah, bawang, kencur, cabai, daun jeruk, dan gula merah.
Tidak lupa menambahkan rempeyek kacangnya.
Pecel ini khas dengan saus kacang bertekstur kasar.
Jika sayur saja tidak cukup, ada lauk pauk teman menyantap pecel.
Kalau dari segi rasa, ada rasa manisnya, ada rasa asin, gurih, dan juga ada aroma-aroma jeruk nipis.
Jadi wanginya makin seger.
Dan juga yang paling khas dari nasi pecel Malang itu biasa ditambahin dengan mendol.
Mendol ini terbuat dari tempe yang sudah didiamkan.
Agak lama, baru dibentuk, dihaluskan, dibentuk seperti perkedel.
Walaupun bentuknya udah nggak kayak perkedel, tapi ini rasanya enak, gurih.
Rasa manis serundeng berpadu dengan aroma kemangi dan bumbu kencur menambah cita rasa pecel khas Malang.
Indrayani Laksmi, Andra Anhar, Jakarta.